Nanggung, Mai. Ngerepotin kagak? Masa sama temen aja repot. Ada-ada aja kamu, Mai. Gue udah putusin.
Fokus ngejar Ani aja. Itu kan udah pernah kamu omongin, Pur. Kok diulangin lagi? Gue kan belum
Selesai ngomong, Tis. Ya udah terusin. Cuman Waalaikumsalam. Udah.
Mai, kamu kok kelihatannya lesu? Kenapa? Iya, kayak kurang tidur.
Masa? Ya udah masuk dulu yuk. Ngobrolnya di dalam aja. Im.
Si Citra sama si Neka masih kerja? Ya gitu dah. Lu udah cek lagi? Udah, Rod. Kemarin gua udah telepon. Katanya dia masih ada.
Kerjaan jadi SPG di balai sidang. Terus pulangnya juga.
Ke rumah temennya yang dekat balai sidang. Im, lu punya nomor teleponnya Ineke kagak? Bagi gue dong.
Buat apaan, Rod? Buat SMS.
Emang lo udah bisa ngetik SMS sendiri? Bukannya lo kalau mau ngetik SMS minta tolong anak sama
Cucu lo. Ah, lu kayak kagak ngerti gua aja. Gua punya nomor HP-nya aja gua udah senang. Ya elah.
Rod, gua kira lo kagak doyan yang muda-muda. Doyan dong. Masa gua kalah sama lu? Iya. Ntar.
Kalau lu jadian sama Citra, gua sama Ineke, ntar si Odik sama siapa ya? Kagak usah mikirin dia.
Semenjak pulang dari Pondok Gede.
Emang kenapa, Jak?
Gue nyesel curhat sama lo berdua. Loh, tadi tuh curhat. Lah gue kirain kumur-kumur.
Kemarin saya main ke tempat saudara di Pondok Gede.
Mau ngobrolin soal ajakannya Bang Herman buat nikah. Terus terus gimana, Mai? Ya, terus saudara-saudara.
Silahkan dimakan dan diminum, Bu Ibu. Iya. Iya, makasih ya, Kak.
Saudara-saudara saya sih bilangnya gini, ngapain sih Mai, udah tua pakai nikah lagi. Gitu.
Diminum dulu deh. Yuk, nih dimakan.
Semalam Yoh nangis. Nangis kenapa? Pengen punya anak cepet-cepet katanya. Ya kalau pengen cepet-cepet,
Kenapa lu nggak ngangkat anak aja, Tis? Anak siapa, Pur? Ya, anak siapa, kek? Anak saudara lu, anaknya tetangga.
Lu yang ada di kampung.
Ya pokoknya anak siapa aja.
Itu kan sama aja kayak anak sendiri.
Saya kan keluarga kurang mampu juga, Pur.
Ya kalau lu nganggep diri lu kurang.
Minggu depan mau lahiran.
Berarti cucunya nambah lagi dong.
Makanya saya ke sini sama Aida.
Mau ngajak kamu ikutan ke Jogja.
Lihat kelahiran cucu saya.
Kamu gak usah mikirin.
Ntar aku yang nanggung, Mai.
Masa sama temen aja repot.
Ada-ada aja kamu, Mai.
Gue udah putusin.
Itu kan udah pernah kamu omongin, Pur.
Gue kan belum selesai ngomong, Tis.
Cuman kalau gue ngejar Ani.
Langkah gue terhalang sama Bang Udin.
Lo kagak berani sama si Saleh sama si Udin?
Pur mana berani, Jak.
Lawan Bang Salim satu aja pur nggak tentu berani.
Apalagi lawan Bang Udin juga.
Beli kaos dari Yani.
Kemarin si Ani pulangnya kemaleman.
Terus tadi pagi dia udah keburu berangkat ke kantor.
Lo beli aja di pasar Impres.
Pakai banyak gaya.
Dibang tukang parkir doang.
Habis itu langsung diperes ya santannya.
Hari ini pesanan kita rada banyak.
Makanya kita harus buru-buru.
Lagian Mbak Isa kan cuma perginya 2 hari.
Cuma nganter Nia aja kan?
Mimi lupa tadi angkotnya yang mana.
Oh, angkot warna putih ya, Pi?
Tadi istri saya ke pasar.
Katanya mau beli daster.
Terus mau saya antar, dianya nggak mau.
Katanya mau bareng sama Potati.
Karena harus liatin emak.
Emang gue suruh liatin.
Terus? Akhirnya istri saya jalan sendiri.
Saya udah nunjukin rute dan angkotnya.
Nah, sekarang dia udah selesai belanjanya.
Tapi dia lupa naik angkot yang mana.
Ntar nyasar lu.
Kan dari pasar ke sini cuma sekali naik angkot.
Lagian lu juga udah kasih tahu naik angkot apaan.
Gak usah dimanjain.
Lo di sini aja nyari duit ngojek.
Maaf Pur, usul kamu saya.
Mai, aku pamit dulu ya.
Udah mau main ke sini lagi.
Tapi kamu jangan nunggu lagi dong, Mai.
Serahin aja sama yang di atas.
Kalau memang jodoh, gak bakalan ke mana kok.
Yaudah, kalau gitu kita permisi dulu ya.
duduk dulu sini